Sidang putusan kasus penganiayaan dengan terdakwa Bahar bin Smith.
Digelar di Gedung Perpustakaan dan Arsip Kota Bandung Selasa siang.
Sekitar 10.048 personel disiagakan untuk mengamankan sidang tersebut.
Dan sejumlah massa pendukung Bahar bin Smith pun telah berada di lokasi sejak Selasa pagi.
Massa berdatangan untuk memberikan dukungan kepada Bahar Smith.
Yang akan menjalani sidang putusan hari ini.
Massa merupakan santri dari sejumlah pesantren di Cianjur, Bogor, Banten, dan daerah lainnya.
Sebagai antisipasi, pihak kepolisian Polrestabes Bandung dan Polda Jabar melakukan pengamanan.
Pagar berduri pun dipasang petugas di ruas jalan untuk membatasi antara massa pendukung.
Agar tidak memasuki area gedung.
Bahar bin Smith menjadi terdakwa dalam kasus penganiayaan terhadap dua orang santri.
Yang terjadi November 2018 lalu.
Bahar Smith sebelumnya dituntut oleh
Jaksa penuntut umum dengan hukuman 6 tahun penjara dan denda 50 juta rupiah. Polrestabes Bandung dibantu oleh Polda Jabar. Jadi kami menurunkan 1.048 personil pengamanan di Jalan Seram ini. Ada antisipasi, kita bagi dalam 4 ring. Ring 1 dari dalam, kemudian ring 2 itu pintu masuk, kemudian ring 3 yang ada di halaman ini, kemudian ring 4 itu ada di penggal jalan yang dilakukan oleh lalu lintas.
Sementara itu, kuasa hukum terdakwa mengaku telah siap dengan segala putusan hakim.
Namun majelis hakim harus bertindak seadil-adilnya.
Kasus yang menimpa Bahar Smith setelah viralnya sebuah video penganiayaan terhadap dua orang santri di Bogor.
Bahar pun kemudian ditangkap Polda Jabar November 2018 lalu.
Insya Allah kita siap.
Kita berharap juga hakim yang mulia, majelis hakim.
melihat keputusan kita
Fakta persidangan ya.
Fakta perkara persidangan dan kemudian memutuskan perkara ini dengan seadil-adilnya.
Tentunya berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Bahar insya Allah siap.
Kita dari tim pengacara juga siap.
Dan untuk mengetahui jalannya sidang,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Franky Wijaya di Gedung Perpustakaan dan Arsip Kota Bandung.
Selamat siang, Franky.
Apakah sidang sudah dimulai?
Ya, selamat siang Ratu.
Ya, benar sekali, sidang vonis atau sidang putusan dengan terdakwa Bahar bin Smith.
Dalam kasus dugaan penganiayaan terhadap dua anak di bawah umur.
Tadi sudah dimulai sekitar pukul 11 lewat 5.
Dan yang seharusnya padahal dijadwalkan pada pukul
Namun nampaknya ada sedikit masalah sehingga sidang terpaksa harus diundur.
Dan jika kita lihat kondisi saat ini.
Sebenarnya di dalam ini cukup kondusif.
Karena memang ini.
Namun kepolisian nampak bersiaga dan sudah mulai melakukan penjagaan dari dalam sini.
Namun jika kita melihat ke daerah luar sidang,
Memang sejak pagi tadi ada ratusan pendukung dari Bahar bin Smith.
Yang sudah datang memenuhi sepanjang Jalan Seram.
Tepatnya di depan kantor perpustakaan dan gedung arsip Kota Bandung.
Dan ini sudah pagi.
Dan sudah ada sebanyak ratusan.
Dan jika kita lihat dari sidang-sidang sebelumnya memang.
Bisa dibilang jumlah massa ini merupakan yang terbanyak.
Jika dibandingkan dengan sidang-sidang sebelumnya.
Yang mana juga ada beberapa masa yang mendukung.
Namun jumlahnya tidak sebanyak.
Rekan ini tadi kepolisian sudah melakukan penjagaan.
Dan juga pengalihan arus lalu lintas.
Di sekitaran gedung arsip.
Tempat sidang Bahar bin Smith ini berlanjut.
Dan tadi saya sedikit menangkap apa yang disampaikan oleh para pendukung, di antaranya.
Ialah agar menuntut Bahar bin Smith agar dibebaskan.
Kemudian memberikan keadilan.
Kepada Bahar Smith karena menurut pendukungnya Bahar bin Smith tidak bersalah dalam kasus ini.
Namun jika ini tentunya diawasi dengan ketat oleh kepolisian.
Dan tadi juga saya lihat ada beberapa kawat berduri.
Yang sengaja dipasang di sepanjang jalan ini.
Agar massa tidak terlalu dekat ke dalam gedung.
Dan total ada 1.000 petugas kepolisian yang diturunkan.
Untuk mengamankan baik di dalam dan juga di luar gedung.
Sementara saya sedikit mengulas sidang yang dilakukan pada minggu.
Lalu yaitu dengan nota pembelaan sebelum putusan pada hari ini.
Sebelumnya tim kuasa hukum Bahar bin Smith dan juga Bahar bin Smith.
Membacakan nota pembelaan terkait kasus yang menimpa dirinya.
Namun jaksa penuntut umum dengan tegas menolak semua pembelaan itu.
Karena mereka menganggap dalam pembelaan itu.
Dan tidak ada bukti-bukti yang menguatkan bahwa Bahar bin Smith tidak bersalah.
Sementara jaksa penuntut umum bersikeras bahwa.
Bahar bin Smith terduga melanggar ada 3 pasal yang diduga menguatkan Bahar bin Smith.
Menjadi tersangka dalam kasus ini. Yang pertama pasal 333 KUHP, kemudian pasal 170 KUHP, dan juga Undang-Undang Perlindungan Anak.
Sehingga jaksa penuntut umum pada sidang dakwaan tuntutan kemarin menuntut 6 tahun penjara kepada Barbie.
Dan saat ini kita masih menunggu vonis apakah yang akan dikeluarkan oleh hakim, apakah akan mengikuti keinginan dengan jaksa penuntut umum atau bagaimana.
Namun tadi kuasa hukum juga sempat menyampaikan beberapa statement. Mereka mengaku bahwa siap menerima segala bentuk keputusan yang akan dikeluarkan oleh hakim.
Namun siap di sini apakah dalam arti siap tidak melakukan banding atau seperti apa nih, tentu masih butuh penjelasan apakah memang.
Dan juga tadi kuasa hukum juga menghimbau kepada para pendukung agar tidak berbuat anarkis.
Meskipun nanti misalnya hasil sidang tidak sesuai dengan keinginan dari mereka, misalnya keinginan mereka dibebaskan atau justru memberatkan.
Ini kuasa hukum mengimbau kepada.
Para pendukung yang ada di luar untuk tetap tenang dan tidak anarkis.
Karena kemungkinan jika
Tadi saya sempat membaca sedikit kode, nampaknya mereka akan mengajukan banding jika.
Keputusan nanti tidak sesuai dengan keinginan mereka.
Baik, kita akan kembali kepada Anda nanti.
Franky, terima kasih atas laporan Anda.